Per 31 Mei 2017, Dinas Perhubungan DKI Jakarta mengeluarkan imbauan kepada pemilik bajai merah untuk segera mengganti dengan bajai biru.
Dan ini sebagai salah satu langkah Pemprov DKI Jakarta untuk mewujudkan kota yang lebih ramah lingkungan.
Namun tak semua pemilik bajai mampu menyicil bajai biru ini.
Ali sudah 27 tahun mengendarai bajai merah dengan trayek di sekitar Kemanggisan dan Palmerah.
Dalam sehari, Ali biasanya mengantongi Rp100.000.
Itu masih harus dipotong uang sewa Rp30.000 dan BBM Rp45.000.
Ali mengaku kini ia lebih banyak mengangkut barang ketimbang mengangkut orang karena penumpang lebih memilih bajai biru yang lebih nyaman.
Ali semakin resah lantaran sudah ada imbauan dari Dinas Perhubungan DKI Jakarta mengenai penggantian bajai merah dengan bajai biru yang dinilai lebih ramah lingkungan.
Tapi dengan penghasilan tersebut, Ali masih belum mampu menyicil bajai biru seharga 30 juta.
Rupiah. Ali pasrah jika sewaktu-waktu ditangkap petugas. Ya kadang-kadang kita nyadari kalau ditangkap sama petugas, saya nggak ngelawan, lemah aja lah itu. Namanya kita salah.
Bajai merah kini memang sudah susah ditemui di Jakarta.
Kebanyakan pengemudi bajai merah sudah beralih ke bajai biru.
Salah satunya adalah Marjo.
Marjo yang sudah mengendari bajai dari 1997 ini.
Mengganti bajai merahnya menjadi biru.
Ia mencicil bajai biru 2,6 juta per bulan selama 3 tahun.
Ini tak menjadi masalah buatnya.
Karena ia merasa lebih nyaman mengendarai bajai biru yang berbahan bakar gas.
Menurut data Dishub DKI Jakarta, saat ini ada 500 bajai merah.
Mereka meminta agar bajai-bajai ini segera diubah ke bajai biru.
Untuk mewujudkan kota Jakarta yang lebih ramah lingkungan.
Ivan Ahdi, Jakarta.